Bukan cuma capek, haus.
Lagi kangen terminal.
Garut, Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut, Garut.
Akang gak usah balik ke terminal.
Di sini akang kerja apa?
Jadi buruh tani.
Kita nggak punya kebon.
Kita nggak punya sawah.
Kalau mau balik lagi ke Bandung.
Tapi jangan ke terminal.
Akang kerja yang lain aja.
Tapi penghasilannya nggak sesuai.
Kalau Akang mau juga.
Belum tentu ada pabrik yang mau menerima Akang.
Kalau Akang balik ke terminal.
Tetap di kerjaan Akang yang sekarang.
Mau berangkat sekarang?
Sarapan di jalan aja.
Akang harus hemat.
Kita lagi nabung buat beli rumah.
Akang sarapan di rumah aja.
Nasi tadi malam udah Nining angetin.
Sayurnya juga udah Nining angetin.
Udah tinggal dikit.
Tapi cukup buat sarapan.
Akang ada janji sama Dik Dik.
Nining ambilin sarapannya.
Bangun. Udah.
Sampai. Turun.
nenek ambil sarapan
nenek ambil sarapan
nenek ambil sarapan
nenek ambil sarapan
nenek ambil sarapan
Sarapannya dihabisin.
Biar Akang nggak jajan di luar.
Jangan terlalu bawel atuh, Ning.
Segini mah gak terlalu bawel.
Ya udah, jangan ngomong terus.
Nanti akan telepon balik aja.
Kalau Akang yang telepon balik.
Akang yang keluar pulsa.
Masih di rumah.
Kang Murad udah di sini.
Ya, sebentar lagi saya berangkat.
Masih di rumah.
Sarapan dulu katanya.
Saya jadi ingat.
Saya belum sarapan.
Sama si Jenggo, Bos.
Dia udah sarapan.
Itu bukan urusan saya.
Kalem atuh Murad.
Kita cepet dari sini.

Makannya lama. Saya.
Cari si.
kalau misalnya harinya
Saya baru mau jalan sekarang.
Kang Gobang langsung ke terminal aja.
Saya jadi nggak ikut kumpul.
Ya nggak apa-apa.
Ya, hati-hati di jalan.
Kita berangkat sekarang.
sudah di rumah
pakai apa sarapannya

saya masuk dulu pak
Sudah mulai kerja lagi? Kok belum kelihatan?
Masih di rumah, lagi pemulihan.
Sebetulnya dia itu dihajar sama siapa?
Memangnya Taslim ada masalah?
Kok ada yang jahat sama dia?
Gak tahu. Kasih.
Sekarang kita cuma punya satu partner yang bisa dipanggil Bu Haji.
Bu Haji yang punya lapak di pasar.
Kalau Yuyun, biar nggak ada suaminya, maksud saya sudah nggak ada.
Dia itu ibu anak satu.
Bisa dipanggil Bu Yuyun, tapi nggak bisa dipanggil Bu Haji.
Karena dia belum haji.
Supardi juga nggak bisa dipanggil Bu Haji.
Bukan cuma karena belum haji, tapi juga.
Karena dia laki-laki. Iya, Kang. Berangkat. Siap. Kecimpring Kang Mus lumayan laris, udah mau habis.
Sengaja nggak diem di rumah.
Kamu jadi korban.
Tapi ini bukan persoalan pribadi.
Taslim ada di pasar.
Oke, saya.
Kok siang ke pasarnya?
Tadi aku masak dulu buat hari ini.
Teh Kinasi mau dateng.
Mau ke pasar nggak?
Mau dijemput nggak?
Dengar kamu kena musibah.
Saya ajar lagi. Siapa yang ngajar kamu? Namanya.
Kamu sudah balas dendam.
Kan sudah saya bilang, jangan.
Masa saya harus diam?
Terus kalau sudah balas dendam, masalahnya bisa selesai?
Terus kamu merasa hebat?
Ini bukan masalah pribadi. Ini masalah kita semua.
Kamu jangan ambil tindakan sendiri. Ngerti?
Berat badan kamu berapa sih?
Kamu gak bawa helm?
Tadi kan berangkatnya naik angkot.
Aku nggak ada helm dua.
Kalau helmnya satu?
Kamu takut sama polisi?
Bukan takut sama polisi, takut sama peraturan.
Ya udah nggak apa-apa.
Kamu tunggu di sini.
Dihajar Kang Murad.
Kang Murad sudah bilang kalau ini bukan masalah pribadi.
Tapi masalah kita semua.
Jadi kamu nggak boleh ngambil tindakan sendiri.
Kamu gak apa-apa kan?
Hati-hati di jalan.
Kenapa, Kang Bro?
Kalau belum sembuh.
Harusnya nggak ke sini dulu.
Sebetulnya saya sudah sembuh, Mas Bro.
Saya sakit karena dipukul orang.
Istilahnya bukan kambuh.
Salam sama Kang Mus.
Gak usah, Mas Bro.
Kalau mau ngamen, ngamen aja.
Berarti saya harus pergi.
Ada peraturan yang gak tertulis.
Dulu semua dipegang Kang Bahar.
Yang sekarang sudah almarhum.
Ucapan Kang Bahar.
Perintah Kang Bahar adalah peraturan.
Tapi wajib dipatuhi semua orang yang ada di bawahnya.
Setelah Kang Bahar pensiun.
Ada Kang Mus.
Perintah Kang Mus adalah peraturan.
Kang Mus sudah pensiun.
Kang Mus kasih perintah.
Kang Murad pegang jalanan.
Yang bikin peraturan.
Siapa yang menentang?
Siapa nggak tunduk?
Saya masih mau di sini, Kang.
Kalau kamu masih mau di sini.
Gak kasian sama suami kamu?
Dia rela kok bolak-balik Jakarta Bandung demi aku.
Kalau gitu sih ya nggak masalah.
Sebetulnya aku kasihan sama Kang Sudirman.
Tapi kalau nggak di sini,
Rumah ini kosong.
Aku boleh main nggak?
Kamu mau main di mana?
Kita duduk di sini aja.
Kalau Sudirman pulangnya cuma seminggu sekali.
Kamu ketemu dia cuma seminggu sekali.
Kalau gitu Teteh aja yang tinggal di sini.
Aku ke Jakarta.
Biar ketemu Kang Sudirman tiap hari.
Biar cepat punya anak. Anak-anak mana?
Itu.
ています。
itu teh mas
Ya.
Kamu lihat dulu.
Kenapa kamu suka di sini?
Udah gitu kalau main ke mall lebih enak.
Gak kayak di sini, bosen.
Nah, itu yang justru aku gak suka.
Banyak yang aku lihat bisa bikin banyak yang aku mau.
Tapi ini nggak ada.
Kenapa ya orang tua kita bukan orang kaya?
Ah, kayak gini juga udah uyuhan.
Kita bukan anak sebatang kara yang terlunta-lunta.
Yang penting orang tua kerjanya halal.
Aku udah kebanyakan ngomong ya?
Ya udah, kita pulang aja.
Ini dari Bu Haji 1,5.
Ada salam dari Dik Dik.
Terus tadi pas saya di sana ada kejadian.
Taslim dihajar Kang Murad.
Dihajar atau dikasih pelajaran?
Kurang tahu, Kang.
Setahu saya, Taslim itu keponakannya.
Gak mungkin Taslim dihajar.
Kalau nggak berbuat salah.
Taslim habis balas dendam ke orang yang hajar dia.
Mungkin itu kesalahannya.
Kamu mah kejam.
Taslim kan keponakan kamu.
Saya ngejagain dia.
Saya begitu biar dia ngerti.
Kalau saya marah.
Karena dia salah.
Dia nggak mau dengerin omongan saya.
Sama seperti kamu.
Waktu kamu marah sama.
Menantu kamu yang tukang judi.
Kalau nggak ada Kang Mus.
Kepalanya sudah pecah kamu hajar pakai barbel.
Bukan cuma capek.
Kamu dari mana?
Dari kantor koran.
Terus bisa diterbitin.
Buat nyambung hidup.
Dari sana ke sini.
Aku tinggal di kantor koran.
Minuman apa aja?
Yang penting dingin.
Kalau kamu nggak ada kendaraan.
Banyak jalan satu arah.
Dan banyak titik kemacetan.
Kalau aku naik angkot.
jalan yang sama
Bisa lebih lama dibanding jalan kaki.
Kalau kamu nggak ada kendaraan.
Nggak bisa dipakai.
Terus kalau kamu naik angkot.
Jadi ada resiko.
Muter jauh dan kena macet.
Kamu harusnya nggak perlu.
Aku harus ketemu kamu.
Supaya aku bisa nulis cerpen lagi.
Kamu kira aku bercanda ya?
Kiri.
kalau basic istri translator
Mau pesen makan sekarang?
Enggak, minum aja segelas lagi.
Ini saya kasih ke istri saya dulu.
Pemasukan dari Bu Haji.
Iya. Semua pemasukan udah aku catet.
Aku kurangi dengan pengeluaran.
Mulai dari beli bahan.
Ditambah segala macam ongkos.
Kelebihan dari satu kerudung gak banyak.
Kalau aku bisa ngejual 100 kerudung.
Dalam satu bulan.
Lewat Kak Fadli, Kak Ubed, sama Kak Junaidi.
Termasuk yang aku jual online.
Kayaknya aku gak perlu minta mamah lagi.
Semangat kamu jualan.
Jangan sampai ngeganggu.
Iya, Kak, terima kasih udah diingetin.
Kerudung yang ada di saya sudah laku semua.
Kalau yang di saya.
Masih ada tiga.
Bantu jualin yang di saya.
Nanti keuntungannya gimana?
Ah, mending ngambil lagi dari Diza.
Ada apa, Kak?
kerudungnya sudah laku semua
Kerudungnya sudah laku semua.
Saya mau setor sekalian mau ngambil lagi.
Ke sini aja, ke rumah aku.
Kak Fadli juga lagi di sini.
Saya mau ke rumah Diza.
Penjualan kita makin bagus.
Produksi harus makin ditingkatkan.
Karyawan harus cepet ditambah.
Tambah.
Saya punya kesempatan.
Omongan Kirani jadi kepikiran sama aku.
Kita aja yang tinggal di sini.
Akang pindah kerja di rumah sakit di sini.
Atau buka praktek dokter sendiri.
Anak-anak sekolahnya dipindahin.
Rumah yang di Jakarta dijual?
Akang butuh waktu buat pikir-pikir eh.
Pikirin juga Kirani.
Adik ipar kamu.

biar lebih sering ada waktu sekolah kita berdua
Biar cepet punya anak.
biar lebih sering ada waktu sekolah kita berdua

biar lebih sering ada waktu sekolah kita berdua
Kita butuh tambahan karyawan.
Harus secepatnya ada.

Hubungi teman kamu atau saudara kamu.
Tanya siapa yang mau.
tanya siapa yang mau
Kita jangan memperkerjakan anak-anak.
Harus yang sudah dewasa.
Ade.
harus yang sudah dewasa
Maka makannya harus yang banyak.
Biar cepet besar.
Kalau udah besar, nanti Ade mau jadi apa?
Terus kakak kalau udah besar nanti mau jadi apa?
Tukang bikin kicimpring.
Iya, mau makan siang.
Biasanya kan makan siang di rumah.
Lama kalau harus pulang dulu.
Ini udah masak buat Akang.
Makan dulu, Jang.
Lauknya cuma telur ceplok, cengek, sama kecap.
Gak apa-apa, saya udah mulai biasa.
Kamu kan tahu, saya kan orangnya gesit.
Tapi gesitnya kalau cuma makan aja.
Kunci keharmonisan rumah tangga itu.
Suami istri itu harus saling pengertian.
Bahwa masing-masing punya kekurangan dan harus bisa nerima.
Seperti saya misalnya.
Selama hampir 20 tahun nggak pernah ngeluh.
Kalau makan lauknya cuma telur ceplok.
Karena saya pengertian dan bisa nerima.
Selain telur ceplok.
Saya baru setengah, kamu udah minta nambah lagi.
Kan saya sudah bilang ke kamu.
Rumah tangga saya sebentar lagi 20 tahun.
Selama hampir 20 tahun, nggak pernah ada masalah.
Nggak pernah cekcok.
Paling cuma tegang sedikit.
Cinta dan kesetiaan.
Kalau kita cinta dan punya kesetiaan.
Biar istri kita nggak terlalu.

Dan.
Nggak pinter masak.
Tapi Esi dengarnya Akang lagi curhat. Makan aja.
Gak usah banyak omong.
Kan dari tadi Akang yang banyak ngomong.
kita nyanyikan largest termintoon
aku kawantighting pengen
Kak. Fadli.
Enggak.
Boleh saya taruh bawah dulu? Jangan, nanti dia kabur.
Akang jauh-jauh pulang, makannya cuma ikan asin sepat. Jangan bilang cuma ikan asin sepat, kan ada lalaban.
Sama sambalnya. Di warung, sambal sama lalapan mah nggak dihitung. Nining masak ikan sepat kan karena.
Kita lagi berhemat. Biar kita bisa beli rumah. Sama mobil. Terus apa lagi? Cuma kerudung sama baju. Tapi
Sementara kerudung dulu aja. Modalnya belum ada kalau mau produksi baju. Oh.
Iya, Kak Junaidi mau ngambil berapa lagi kerudungnya? Satu gelas lagi.
Kamu makan yang cepet.
Udah makan ya? Udah. Mau balik lagi ke terminal? Iya. Ya udah, sana berangkat. Kerja yang giat.
Hati-hati di jalan.
Gimana orang-orang yang kamu bayar? Aman. Kita terus memantau Makmur, Pak. Dan sudah terpantau kalau dia ada.
Kontak dengan orang yang memberi pekerjaan kepada Saudara Firman Sahpitra. Oke, tetap pantau terus.
Kasus ini harus terungkap dan selesai sambil kita menyelesaikan kasus-kasus yang lainnya. Siap, Pak. Bekas.
Anak buah muslihat masih tangguh. Tapi permainan tidak akan selesai sampai kita jadi pemenang.
Siap, Bos. Kamu? Saya kenapa, Bos? Kamu dengar apa yang saya omongin? Dengar, Bos. Ngerti? Enggak, Bos.
Kelapa, kelapa, kelapa. Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang. Kelapa.
Halo. Gimana situasi di terminal? Sudah mulai.
Normal. Si Bubun sudah aktif lagi. Si Cecep kabarnya juga sudah sehat.
Sebelum menjadi benar-benar normal.
Terminal harus kita goyang lagi.
Terminal itu bis atau angkot.
Kita harus lumpuhkan supirnya.
Tapi dengan cara berbeda.
Bukan main kasar.
Seperti ke si Bubun atau si Cecep.
Dengan cara gimana, Bos?
Saya mau jalan-jalan dulu.
Ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang. Ledang, ledang.
Selamat siang, Pak.
Saya nggak pakai helm, Pak.
Nggak pakai helm.
Berarti Bapak udah tahu kesalahannya.
Coba kelengkapan surat SIM STNK-nya, Pak.
STNK-nya nggak ada, Pak.
Jemput saya di Jalan Lembong.